Kas dan setara kas 2,15 miliar, satu mobil dan satu sepeda motor senilai 250 juta rupiah, harta bergerak lainnya 171 juta rupiah dan utangnya nol.
Apa yang dilihat yang paling banyak diderita?
Katanya ini adalah produk tabungan gitu.
Kanannya Leonita tuh, kirinya Audi.
Nah, Dokter Feni sendiri ini apa sih kalau secara ya kita terus menerus terekspos terhadap kualitas udara yang bukan buruk lagi tapi sangat sangat buruk.
Menjelang puncak pelebon, jenazah disiapkan dengan mengganti kain putih yang membalutnya.
Itu kalau motor baru. Apalagi yang ini, iya itu motor Revo misalnya, motor Revo toh, kalau yang baru 18 kota itu 18 juta.
Asosiasi itu ngirim orang-orangnya yang serius.